Ya, ini dia ya pilkada rasa pilpres ya di Pilkada DKI Jakarta ini.
Ditambah lagi apalagi ketika ada artis atau juga public figure ya yang menempel ke pusaran Pilgub DKI Jakarta 2017.
Memang tidak dipungkiri menjadi sebuah magnet dan juga bumbu pemanis perjalanan pilkada kali ini.
Iya, kehadiran mereka dinilai potensial bisa meningkatkan popularitas para pasangan calon.
Satu persatu pun akhirnya bergerak masuk dalam barisan pendukung. Siapa saja mereka?
Tak sekedar bermodalkan paras dan popularitas.
Artis Sophia Latjuba berada di barisan depan tim pemenangan Ahok Jarot.
Bukan tanpa alasan, Sofia dianggap memiliki kemampuan komunikasi politik mumpuni.
Pasalnya, ia juga menjabat Ketua Dewan Pembina Wilayah Nasdem DKI Jakarta bidang politik dan kebudayaan.
Pinangan Ahok Jarot terhadap Sofia diharapkan mampu meraih suara dari segmen pemilih perempuan dan pekerja seni.
Nah, dari situ saya ditawarin mau nggak jadi tim suksesnya Ahok dan Djarot.
Ahok dan Pak Djarot, dan tanpa berpikir panjang saya oke.
Karena memang ditanyanya itu beberapa hari sebelum sudah harus didaftarkan.
Yang nanya tuh orang Nasdem.
Bukan mangkoknya sendiri.
Jika pasangan calon lain merekrut artis di barisan dukungan mereka,
Nampaknya diuntungkan dengan istri Agus yang juga merupakan seorang artis, Annisa Pohan.
Anissa tak pernah absen mendampingi suami.
Tak jarang masyarakat lebih mengenal Anissa ketimbang Agus Harimurti.
Saya sendiri sih hanya mengikuti apa yang sudah dibuat oleh tim ya.
Dan juga oleh suami saya dan Bu Sylvie gitu.
Jadi saya sendiri belum bisa bicara terlalu banyak.
Tapi yang pasti peran saya di sini sih sebagai layaknya seorang istri yang ingin mendukung suaminya untuk sukses.
Selain Anissa adalah artis Jane Shalimar yang juga masuk jajaran artis pendukung Agus Silviana.
Ia didapuk sebagai ketua panitia acara deklarasi dukungan barisan teman Agus Silvi beberapa waktu lalu.
Sementara tim pemenangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Juga menggandeng komika sekaligus presenter Pandji Pragiwaksono sebagai juru bicara dalam tim pemenangannya.
Sebagai sosok inspiratif.
dan juga sebuah peran yang menarik pemilih
Diharapkan dapat menarik pemilih muda dengan gaya bicaranya yang luwes.
Dukungan artis dalam tim pemenangan masing-masing calon memang belum tentu menjamin capaian suara.
Karena prinsipnya, daya tarik utama tetap berada di sosok pasangan calon.
Menurut Cagup Anies Baswedan,
Pilkada bukan arena pertempuran.
Tapi harus dilihat layaknya sebuah festival.
Pesta gagasan antar calon yang maju.
Jadi kita berteman baik.
Kenal satu sama lain.
Jadi ketika tadi.
Pas gantian ketemu.
Terus kita ketemu, kita foto sama-sama.
Terus kita posting.
Dan kita ingin tunjukkan juga pada semua.
Bahwa ini adalah sebuah festival.
Ini bukan arena pertempuran.
Ini adalah arena untuk kita memilih.
Dan kita harus merayakan demokrasi ini sebagai sebuah kegembiraan.
Ini adalah Taburan bintang dalam perjalanan Pilkada DKI.
Boleh jadi masuk bagian adu taktik meraih simpati.
Sebelum akhirnya warga memilih satu di antara ketiganya.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.